Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menghadiri peringatan Hari Buruh Internasional.
Yang digelar Konfederasi Serikat Buruh Indonesia KSPI di Tenis Indoor Senayan, Jakarta, Rabu siang.
Dalam pidatonya di hadapan buruh, Prabowo menyebut buruh sebagai tulang punggung ekonomi.
Dalam pidatonya, Prabowo juga meyakinkan bahwa sejak dahulu dirinya selalu mendukung buruh.
Dan menurut Prabowo, buruh punya peran dalam melahirkan sebuah produk dan ikut dalam pembangunan ekonomi.
Selain itu, Prabowo juga menyampaikan mengenai kesejahteraan, demokrasi, kepemimpinan, dan integritas.
Saudara-saudara pekerja, saudara-saudara adalah tulang punggung dari ekonomi nasional kita. Saudara buruh bersama petani, bersama nelayan adalah mereka-mereka yang menghasilkan produk untuk bangsa dan negara dan rakyat Indonesia.
Kalian mengeluarkan tenagamu, keringatmu, energimu untuk menghidupkan keluargamu tiap hari.
Kau pantas kita sebut tulang punggung bangsa Indonesia.
Di kesempatan yang sama, Prabowo Subianto juga sempat memperingati awak media yang ia tuduh menyebarkan kebohongan.
Calon presiden nomor urut 02 tersebut menyebut bahwa dirinya dan rakyat tak bisa diatur-atur oleh media.
Bak seekor kambing.
Itu banyak TV ya?
Entah ditayangkan.
Gue nggak tahu itu.
Para media, hati-hati.
Kami mencatat kelakuan-kelakuanmu satu-satu.
Kami bukan kambing-kambing yang bisa kau atur-atur.
Suara rakyat adalah suara Tuhan.
Jadi mau saya bicara apa adanya.